Kita beralih ke pemusnahan ikan predator.
Balai Karantina Ikan Pengendalian Mutu dan Keamanan Hasil Perikanan BKIPM Surabaya 2.
Memusnahkan sebanyak 34 ikan predator yang dilarang di perairan Indonesia.
Ke-34 ikan ini adalah hasil penyerahan secara sukarela dari para pemiliknya.
Puluhan ikan arapaima dari berbagai jenis akhirnya dimusnahkan petugas BKIPM Surabaya II.
Dengan cara dikubur di kawasan Puspa Agro, Kecamatan Taman Sidoarjo Minggu kemarin.
Pemusnahan ikan jenis predator ini merupakan instruksi dari Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Karena dianggap membahayakan.
BKIPM sendiri meminta para penghobi ikan arapaima untuk mematuhi larangan pemerintah.
Karena arapaima bukanlah ikan peliharaan karena dapat membahayakan ekosistem ikan di Indonesia.
Semua penghobi maupun pemilik daripada ikan-ikan tersebut harus menyerahkan kepada Balai BKIPM.
Nah, ini kalau nanti semua ikan-ikan.
Ini akan kita musnahkan.
Nah, ini sebagian kita sudah musnahkan, yaitu dari Mojokerto, dari Jombang.
Puluhan ikan yang dimusnahkan ini merupakan hasil penyerahan sukarela para pemilik ikan.
Dari Mojokerto, Jombang, Surabaya hingga Sidoarjo.
BKIPM sendiri masih akan terus melakukan sosialisasi larangan pemeliharaan ikan arapaima.
Agar tidak merugikan ekosistem ikan di perairan Indonesia.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Kuawali hari dengan Bioformula. Untuk aktivitasku, bantu pulihkan stamina dan pelihara kesehatan tubuhku.
Dengan multivitamin, ekstrak ginseng, beta karoten, dan mineral.
Bioformula, kerja-kerja terus maju.